Kebakaran terjadi di Gedung Sarinah, Jalan MH Thamrin, Jakarta Pusat pada Kamis 15 Oktober.
Sekitar pukul 10.30 siang, api tampak melahap lantai paling atas gedung tersebut.
Puluhan karyawan yang bekerja di dalam gedung pun langsung berhamburan keluar.
Karena kaget dengan alarm yang berbunyi di dalam gedung.
Menurut pengakuan beberapa karyawan yang bekerja di dalam gedung,
Api berasal dari tempat karaoke milik salah satu artis terkenal Ahmad Dhani.
Akibat kebakaran, sejauh ini dua orang dilaporkan terluka.
Kini, keduanya telah dibawa ke Rumah Sakit Abdi Waluyo, Jakarta Pusat untuk mendapatkan perawatan lebih lanjut.
Mereka karyawan dari yang tenan itu, kalau nggak salah tadi informasi sih koki ya.
Oke, mau pembantunya. Sama sekretarisnya.
Upaya pemadaman berlangsung cepat.
Sebelum tim pemadam kebakaran tiba di lokasi, api sudah berhasil dijinakan oleh petugas gedung.
Namun, proses pendinginan masih terus dilakukan tim pemadam agar areal yang terbakar tidak meluas.